Jaksa sebagai representasi daripada korban.
Kami memiliki korban dan negara dan masyarakat.
Lihat perkembangan seperti itu.
Salah satu pertimbangannya adalah.
Untuk tidak melakukan upaya hukum banding dalam perkara ini.
Karena bagi kami sudah terwujud keadilan substantif.
Keadilan yang dirasakan oleh korban maupun masyarakat.
Melalui berbagai pemberitaan yang kami terima dan kami respon.
kami akan melakukan perkembangan seperti itu